Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali menggelar sosialisasi Perpres nomor 86 tahun 2020.
Tentang desain besar olahraga nasional pada Minggu.
Dibon merupakan bentuk keprihatinan Presiden RI Joko Widodo terhadap minimnya atlet berbakat di Indonesia.
dibon merupakan bentuk keprihatinan presiden ri joko widodo terhadap minimnya atlet berbakat di indonesia
Realisasikan kebijakan mengenai Perpres nomor 86 tahun 2021 tentang DBON. Latar belakang program ini menurut Amali ada kegalauan dari Presiden Joko Widodo terkait dengan minimnya pencarian bakat di bidang olahraga.
Olahraga. Menpora pun diminta untuk menjalankan program DBON. Presiden bahkan menerbitkan Perpres nomor 86 tahun 2021. Tadi kan dilihat apa yang disampaikan oleh Pak Presiden tidak masuk di akal. Penduduk 267 juta lebih, bahkan sekarang sudah
Tetapi kita kesulitan mencari talenta, kita kesulitan mencari bibit-bibit yang berbakat.
Padahal banyak tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Tetapi belum ada desain tentang pencarian bakat, kemudian 12 cabang olahraga.
12 cabang olahraga ini yang
Mengandalkan teknik dan akurasi dan kemampuan kita.
Misalnya panjat tebing, kenapa dia masuk?
Karena kita punya juara dunia.
Bulu tangkis, angkat besi, panahan juga pernah punya sejarah.
Dan hal-hal yang seperti ini kita manage dengan baik, mudah-mudahan prestasi juga akan baik dan berjenjang, berkesinambungan.
Ditambahkan Amali, Presiden menginstruksikan agar fokus pada beberapa cabang olahraga guna
Diharapkan dengan pembibitan yang fokus ini, Indonesia bisa bersaing di gelaran Olimpiade Paris pada 2024.
Sedangkan Kepala Disporapar Provinsi Jateng Sinong Nugroho Rahmadi.
Yang mewakili Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyampaikan.
Bahwa DBON menjadi momentum yang tepat dalam mengubah paradigma dalam pengembangan dan keberpihakan pembangunan olahraga.
Nah.
Dalam pembangunan olahraga ini.
Bukan hanya mencetak, membina atlet-atlet mulai dari usia dini sampai dengan berprestasi.
Tetapi juga membudayakan menjadi sebuah perilaku.
Menjadi sebuah attitude sebagai kebutuhan seperti tadi sampaikan Pak Menteri.
Bagaimana DBON ini juga mengakomodir soal tingkat kebugaran masyarakat.
Dan yang tak kalah penting adalah keberpihakan terhadap para atlet berprestasi dan pasca berprestasi.
Karena atlet adalah patriot bangsa.
Sementara itu Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengatakan.
Selama ini dirinya sudah menerapkan cinta olahraga di lingkungan keluarganya.
Bahkan anak pertamanya yang baru berumur 5 tahun sudah diikutkan kompetisi taekwondo.
Solo siap membantu mensukseskan DBON.
Dari diri saya sendiri, dari pribadi saya, ini saya mulai dari keluarga kecil saya, Pak.
Ini anak saya 5 tahun sudah saya ikutkan kompetisi taekwondo.
Januari nanti ada lagi, Pak, kompetisinya, Pak.
Jadi ini dari usia sekecil mungkin saya ikutkan terus.
Kita mendukung penuh arahan-arahan dari Pak Menteri, semua program-programnya.
Solo juga siap menjadi salah satu destinasi untuk wisata olahraga atau sport tourism.
Karena Solo ini kota kecil tapi kota yang sangat lengkap untuk fashion.
Olahraganya. DPU.
Sendiri diketuai oleh Wapres Ma'ruf Amin, sedangkan di tingkat daerah diketuai oleh para kepala daerah.
Tujuan DBON sendiri antara lain meningkatkan budaya olahraga masyarakat.
Meningkatkan kapasitas, sinergitas, dan produktivitas olahraga prestasi nasional.
Dan memajukan perekonomian nasional berbasis olahraga.